Sleeper kan sekitar satu, atau panoramik ya.
Hindari merokok dan minuman beralkohol.
Ya, selamat sore Bang Bram.
Seperti biryani, kabsah, dan mandi yang menjadi menu favorit di tempat ini.
Pihak penyidik kejaksaan itu telah melakukan pemberkasan.
Data pribadi ini tetap menjadi.
Miklos, just tell us a little bit about your background.
Kalau dulu kita bekerja seperti detektif ya. Jadi.
Disajikan dengan olesan mentega.
Di Gang Hijau Cemara ini alhamdulillah sekarang menjadi keberkahan dengan sampah.
Dan dari segi terumbu karang ekologisnya di mana yang penting kayak.
Ini dia polling yang sudah kita sebar di social media.
Jadi sejauh ini tuh memang terhadap wakil menteri gitu ya.
Sementara itu, ravioli daging ikan leftover diberi kuah dari kulit udang yang sangat menggugah selera.
Kan lu kan bener-bener nol banget tuh dulu.
Dari air kali tadi. Ya.
Dan kita juga saat ini tentunya karena mudik dan juga aktivitas masyarakat.
Gue juga kurang tahu, Bo, ya, kira-kira yang anak-anak angkatan mereka yang tanyil-tanyil gitu siapa ya?
Pemilu 2004.
Meski menggunakan konsep bed service,
أنا كنت نايم في هذه المنطقة وهم اجوا من برا.